Terdakwa kasus pembakaran gedung Kejati Jawa Barat melemparkan sepatu ke jaksa penuntut setelah divonis 5 tahun.
Dan terdakwa kesal karena hukumannya lebih berat dari kasus korupsi.
Sidang putusan kasus pembakaran gedung Kejaksaan Tinggi Jawa Barat digelar di Pengadilan Negeri Bandung Selasa siang.
Sidang beragendakan pembacaan vonis terhadap terdakwa Dedi Sugarda.
Setelah hakim menyatakan Deddy divonis 5 tahun, terdakwa melempar sepatu bootnya ke arah jaksa penuntut umum Taufik Hidayat.
Terdakwa juga mengamuk dan mencacimaki jaksa dalam ruang sidang.
Keluarga terdakwa pun histeris dengan vonis tersebut.
Petugas kepolisian, baik yang berseragam maupun tidak, segera mengamankan terdakwa.
Pihak terdakwa kemudian menyatakan akan banding terhadap keputusan ini.
Penegakan hukum tidak boleh tajam ke bawah seperti seorang Dedi Sugara, tapi tumpul ke atas koruptor.
Sejarah Peradilan Tipikor Bandung, tak satu pun jaksa non-KPK yang menuntut terdakwa korupsi di atas 8 tahun ke atas.
Tidak ada kecuali jaksa KPK. Perkara apa coba buka?
Ada satu-satu pun saksi fakta yang melihat pembakaran dan yang membakar Denny Sugarda dengan cara apa.
Vonis 5 tahun majelis hakim yang dikutai oleh Lian Sibarani ini sebenarnya lebih ringan dari tuntutan.
Jaksa sebelumnya meminta hakim memvonis 8 tahun penjara.
Tony Oktora, Bandung.